Karya seni kontemporer kembali hadir dalam 21st Korea International Art Fair atau KIAF Seoul 2019.
Berbeda dari tahun sebelumnya, karya new media hingga NFT juga hadir dalam pameran seni terbesar di Korea Selatan tahun ini.
Ada lebih dari 73 galeri seni dari 11 negara yang berpartisipasi memamerkan ratusan karya di pameran yang berlangsung dari tanggal 3 hingga 6 September 2019.
Mengusung tema Post-Pandemic Artwork, New Movement, serta New Future Art and Tech, pameran seni tahunan ini disambut baik oleh peserta.
Terlebih dengan kehadiran karya seniman global yang diharapkan makin memperkuat.
Posisi Kiaf Seoul memimpin pasar seni Asia.
karya kiaf seoul ini sudah sejak tahun ini
I like to say we need much more.
Global taste. And Please Seoul, they need also Asian destinations. So each found.
It's needed through the, I mean, Frieze Seoul and Kiaf Seoul these years. So much more bigger, more excited. We sold more than last years. I mean, much, much.
More, I mean, client and people.
Get in the, I mean, fairs. So we are satisfied. Now we are, I mean, preparing for the next years.
Tak hanya menjadi ajang pameran karya seni,
Acara yang berlangsung di COEX Exhibition Hall.
Seoul, Korea Selatan ini juga menjadi pusat berkumpulnya seniman.
Hingga menjadi magnet bagi penikmat karya seni di Korea Selatan.
It's just one of the events to visit while you live in Seoul. So yeah, right after the freeze, and yeah, just wanted to like check out some new interesting art and from the Korean galleries and international ones. We come to the art festival, but I think it's the first time in Korea this event for us. Yeah. Anda perlu membeli tiket secara online di website kiaf.org mulai dari 32.000 won atau sekitar Rp384.000 untuk hadir langsung ke acara ini.
Sudah lebih dari sekitar 3 jam saya berkeliling di area Korea International Art Fair ini.
Untuk bisa mendatangi satu persatu dari puluhan booth.

Nah, bagi Anda yang mungkin tidak punya waktu untuk ke Korea Selatan,
Tapi ingin melihat apa saja karya seni yang ada, bisa menggunakan fitur yang bernama online viewing room.
Melalui kolaborasi dengan Asosiasi Galeri Seni Korea,
Kiaf Art Seoul pertama kali berdiri sejak tahun 2000.
Dan sejak 20 tahun lalu menjadi pameran seni kontemporer pertama dan terlama.
Di Korea Selatan.
Mayfri Syari, Robi Bahtiar, Korea Selatan.